Pemiluran yang diselenggarakan serentak di Indonesia juga dilaksanakan di Kota Bandung, Jawa Barat.
Sebagai salah satu wilayah dengan jumlah pemilih terbanyak,
KPU Jawa Barat terus berupaya mengajak masyarakat Jawa Barat untuk menggunakan hak pilihnya pada pemilu 17 April mendatang.
Menempuh jarak 5 km, ratusan warga Jawa Barat mengikuti gelaran Pemilu Run di Gor Saparua, Kota Bandung.
Yang diselenggarakan KPU Jawa Barat.
Melalui olahraga, KPU serta Pemprov Jawa Barat berupaya melibatkan segenap masyarakat calon pemilih.
Menggerakkan hati dan pemikiran untuk ikut berpartisipasi aktif dalam pemilu serentak.
Di samping juga kampanye juga terus menggelorakan bagaimana supaya pemilu tetap berjalan dengan baik.
Dan mengajak seluruh peserta masyarakat yang punya hak pilih untuk datang ke TPS tanggal 17 April.
Sehingga dengan demikian sampai menjelang titik akhir.
Kecuali mungkin minggu.
Tenang ya, itu akan terus kita akan keluarkan di Jawa Barat ini.
Kegiatan pemiluran ini juga diharapkan dapat meredam panasnya suhu politik yang saat ini terjadi.
Serta menjadi ajang pemersatu masyarakat Jawa Barat.
Menyambut pesta demokrasi ini tidak menegangkan, walaupun konstensasinya sangat sengit.
Tapi di Jawa Barat kita menyambutnya dengan cara bergembira.
Nah, bentuk dari kegembiraan itu kita bisa wujudkan.
Dalam lari yang dilakukan oleh semua warga Jawa Barat di 27 kota kabupaten.
Pemiluran menjadi salah satu langkah sosialisasi pelaksanaan Pileg dan Pilpres 2019.
Yang diselenggarakan KPU Jawa Barat.
Guna mengajak masyarakat agar benar-benar menggunakan hak pilihnya pada pemilu 17 April.
Ya, pemiluran kali ini sih ya kita punya misi gitu.
Jadi kita ngajak warga Kota Bandung khususnya buat mensukseskan pemilu 2019.
dua ribu sembilan belas gitu biar lebih damai lebih aman
Pengen berpartisipasi, sekarang sebentar lagi kita akan pemilu.
Saya nggak akan golput, saya akan milih salah satu, satu atau dua.
Menjadi warga negara yang baik, amin.
Selain sosialisasi pemilu serentak,
Peserta yang hadir juga diberikan edukasi mengenai warna kelima surat suara pemilu.
Yang akan digunakan 17 April mendatang.
Andiani Pratiwi, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.